Sementara itu, Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Saud Situmorang.
Diperiksa Badan Reserse Kriminal Mabes Polri Kamis pagi.
Saud diperiksa Bareskrim selama 3 jam.
Pada pemeriksaan pertamanya, Saud didampingi Biro Hukum KPK.
Dan mendapat 10 pertanyaan dari penyidik.
Saud diperiksa atas laporan dari Himpunan Mahasiswa Islam atau HMI.
Yang menudingnya telah melakukan pencemaran nama baik institusi HMI.
Dalam sebuah acara televisi.
Setelah diperiksa, Saud menolak berkomentar.
Dan meminta wartawan bertanya kepada penyidik.
Menurut Kepala Subdirektorat 3 Tindak Pidana Umum Bareskrim Mabes Polri,
Kombes Umar Suryafana, Saud berlaku kooperatif dan memberi jawaban yang jelas.
Umar menegaskan pemeriksaan Saud tidak akan merusak hubungan antara KPK dan Polri.
Sebab Saud datang sebagai warga negara. Sudah banyak pelapor sudah kita periksa.
Kemudian ahli juga sudah kita periksa beberapa ahli. Ahli dari mana aja, Bang? Pokok perkara itu. Ada Dewan Pers juga, Bang, yang di Sudah kita minta. Sudah. Apakah keterangan? Tadi saya lupa ya penyidik yang mungkin sekitar ada mungkin ada 8-10 pertanyaan lah. Kalau dari hasil dari Dewan?
Karena ini kan masih pertanyaan awal ya, jadi belum ke pokok perkara masih.
Yang jelas pertanyaan kali ini adalah pertanyaan awal saja.
Belum masuk ke pokok perkara.
Jadi kalau ditanya pertanyaan masalah pokok perkara apa masih jauh.
Kita masih dalam rangka pendalaman.
Kemudian yang kedua, masih terlalu jauh untuk menyimpulkan ada atau tidaknya pidana. Nanti.